Semua siswa Sekolah Menengah Atas Negeri 87 Rempoa, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Kamis siang.
Menggelar aksi damai menuntut pihak sekolah agar tidak memecat guru mereka, Neti Kairiah.
Ya, kita sama-sama tahu beberapa hari lalu viral di media sosial.
Seorang guru dilaporkan oleh wali murid karena mengajarkan muridnya anti Jokowi.
Bukan hanya itu, para siswa juga meminta agar nama baik guru agama tersebut dikembalikan.
Menuntut pihak sekolah agar tidak mengeluarkan guru Neti Khairiyah dan mengembalikan nama baik guru agama tersebut. Sebab tuduhan yang dialamatkan kepada guru mereka tidaklah benar dan sang guru hanya mengajarkan pelajaran.
Dasar seperti sholat. Ya kita sih sebagai siswa Tidak ada siswa 87 yang bertindak gegabah ya. pasti kan itu guru tercinta kita. Sudah ada yang menangani. Kita sih awalnya kecewa gitu, yang guru yang kita kenal sebagai guru yang baik, guru yang selalu mengajarkan agama Islam yang baik. Tidak ada siswa 87 satu pun yang bertindak gegabah. Tiba-tiba tersangkut masalah seperti ini. Iya, itu masalah kita kaget kan kita awal. Iya. Pak Indra, tolong diminta semuanya, kita simpan nanti. Akhirnya kita bertujuan ini mau menyalurkan aspirasi kita. Kita mau apa sih namanya ya? Ini adalah bentuk aspirasi anak-anak. Kasih tahu gitu kalau Bu Nelly itu nggak seperti itu apa adanya gitu. Nggak seperti itu. Sementara itu, pihak sekolah yang diwakili oleh kepala sekolah menegaskan pihaknya belum mengambil keputusan apa pun terkait dengan kasus tersebut dan masih menunggu hasil investigasi dari sekolah, Dinas Pendidikan, serta Bawaslu. Kalian adalah pelajar, semua sudah ada jalannya, ya, ada prosedurnya yang benar. Artinya ada pengaduan, tugas ibu adalah menyelidiki pengaduan tersebut kebenarannya. Seperti diberitakan sebelumnya, seorang guru dilaporkan oleh wali murid.
Karena dianggap telah mengajarkan untuk anti Jokowi dalam pemilihan presiden mendatang.
Dan berita tersebut menjadi viral di media sosial.
Sang guru pun sudah meminta maaf kepada masyarakat dan Presiden Joko Widodo.
Lewat sepucuk surat yang ia tanda tangani.